Lumayan. Udah dapet buat makan malam.
Kalau buat makan besok?
Ya mudah-mudahan habis ini.
Lo kayaknya kagak senang gua ngopi di sini.
Gue udah mau nyampe nih.
Mancing lama-lama ada ikannya seubrit.
Kagak boleh main catur di sini.
Ntar domelin babe gua.
Gue main catur sama Bang Harun di sini.
Kalau gua yang main kagak boleh.
Terserah lu aja dah pada ah.
itu emak k sake
Lumayan. Udah dapet.
Kalau buat makan.
Dapet dua atau tiga penumpang.
Sehari ya, Pur.
Gimana kita bisa beli
Tis, kalau kita ngimpi punya rumah dari kerjaan kita yang kayak begini,
Itu cuma bikin pusing.
Mendingan kayak gue, dibawa santai, enjoy.
Lagian, saya lebih mending daripada kamu.
Istri saya udah di sini.
Setiap hari dia masak.
Saya sama bapak nggak usah makan lagi di warung.
Terus gue mesti bilang genderuwo gitu.
Gak usah, Pur.
Cukup bilang aja.
Ih, Tisna hebat.
Bang Udin tidur ya?
Lagi mikir.
Ada bagusnya kamu belum menikah, Pur.
Jadi nggak ada beban.
Kalau nggak maksain mah.
Saya juga gak akan bawa istri saya ke sini.
Itu kan masalah elu.
Kamu harus mikirin atuh, Pur.
Kamu juga kan udah disuruh nikah sama bapak kamu.
Kalau kata saya, Pur.
Kamu jangan kayak ojak.
Belum mapan udah menikah.
Ojak kok belum mapan.
Emang ojak belum bener-bener mapan, Pur.
Dia tinggalnya masih sama mertua.
Jadi aja tiap hari kupingnya dicabein.
Kalau gue nunggu mapan.
Kamu aja nggak tahu, Pur.
Juga, yang penting nyangut. Kenapa gua hari
Kagak ada ikannya nyangkut di pajian gua. Im.
Lu nantang gue? Eh, Rod. Siapa takut? Ah, Udah. Malah serius. Sudah. Sini maju lu. Udah tuh, udah. Aduh, hei. Aduh, gimana itu ada deh.
Kalau mau berantem jangan di sini, ini tempat pemancingan.
HP-nya, Bang? Enggak, Bang. Ketoprak, Mas? Enggak juga. Saya lagi nyari tukang bubur. Masih sakit.
Bang. Ya udah deh, makasih ya, Bang. Iya, Bang. Ya.
Makan yuk, Tis. Enggak, Pur. Sok kamu aja. Lu nggak lapar? Lapar. Tapi saya mau makan di rumah.
Istri saya pasti udah masak. Biasa aja kali, Sutisna.
Balik nyok.
Ayo. Lah.

Toprak, toprak, toprak.
Toprak, toprak, toprak.
Kok situ ndak teriak sih, Man?
Males gue, Ndro.
Kenapa lo makan kuda gua?
Kan lo bisa jalanin yang lain. Kagak harus makan kuda gua.
Ya udah deh, nggak jadi.
Bang, kok udahan mainnya?
Terusin dah, berani kagak?
Gue bakal mesen kopi satu.
Bener lu ya? Oke, siap.
Awas kalau kagak.
Mau dagang apa mau main catur?
Baru juga mau main deh.
Lah, lah, lah. Lu ke mana?
Masih mau catur lo?
Udah, Be.
Rezeki orang emang beda-beda.
Ada yang dapat, ada yang
Kagak.
kita bisa berdua
Kalau diem aja kagak ngejawab.
Belum pulang, Mak.
Gak tahu, Mak.
Iya ya, abang pulang dah.
Balik dulu deh ya.
Dicariin emak.
Jak, Mancing. Dari mana, Be? Babe tumben.
Udah lama gak pernah ke rumah emak.
Gue lagi sibuk, Jak, ngurusin kontrakan.
Dapat ikannya teh, Pak?
Dapet, tapi kecil ya.
Ini teh tetap mau dipepes.
Mana aja sih lu? Nganter kue aja lama banget.
Dari tempat Deddy, Mak.
Kan emak udah bilang.
Abis itu lu mau ke mana-kemana kek, terserah lu.
Emang si Deddy masih sakit?
Udah mendingan, Mak.
Kalau udah mendingan ngapain lo tengok?
Bakal beli bensin.
Kagak usah, Mak.
Belagu lu ya.
Emang motor lo kagak butuh bensin?